Golkar menggelar karpet merah untuk putra Jokowi, Gibran Rakabuming Raka melangkah ke sisi Prabowo.
Lewat mekanisme Rapimnas pada Sabtu, Golkar merekomendasikan pasangan Prabowo Gibran untuk Pilpres 2024.
Pada siang hari ini, untuk selanjutnya akan kami koordinasikan, akan kami tindak lanjuti bersama dengan Pak Prabowo.
Sebelumnya pada 18 Oktober, Gerindra sudah memberi sinyal kuat bahwa Prabowo akan memilih Gibran dengan kata kunci anak muda dan stasiun balapan.
Cuma mau memberi isyarat kisi-kisi tentang calon wakil presidennya Pak Prabowo hanya dengan dua pantun.
Indonesia negeri yang kaya, penduduknya berjuta-juta.
Kita ingin Indonesia Jaya, Prabowo dan anak muda jawabannya.
Mas Menteri atau Mas?
Cawapres Pak Prabowo akan segera diumumkan.
Dia sosok berpengalaman di
Gibran menjadi kandidat terkuat bacawa pres Prabowo.
Meski secara elektoral ada calon yang lebih unggul dari internal Koalisi Indonesia Maju, yaitu Erick Thohir.
Survei Ipsos pada pertengahan Oktober menunjukkan jika Prabowo menggandeng Gibran, maka kemenangan akan diraih oleh Ganjar Mahfud dengan perolehan

mas gibran belum memiliki daya unggit elektoral

mas gibran belum memiliki daya unggit elektoral
mas gibran belum memiliki daya unggit elektoral

mas gibran belum memiliki daya unggit elektoral

Tadi dalam simulasi kita lihat bahwa ketika diduetkan dengan Mas Gibran, pasangan Prabowo Gibran selalu kalah ketika misalnya berhadapan dengan Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Sementara jika Prabowo menggandeng Erick Thohir, maka kemenangan akan diraih oleh Prabowo Erick dengan perolehan 37,53%.
Sementara pada survei Indikator Politik Indonesia pada awal Oktober, jika Prabowo menggandeng Gibran, maka Prabowo Gibran unggul dengan raihan 37,5%.
Jika Prabowo menggandeng Erick Thohir, maka Prabowo Erick unggul dengan raihan 38,8%.
Tim Liputan CNN Indonesia.